Kita kembali ke masalah gangguan pelayanan Bank Syariah Indonesia. Pelayanan PT Bank Syariah Indonesia dikeluhkan nasabahnya.
Karena m-banking dan ATM BSI bermasalah sejak Senin 8 Mei 2023 lalu.
Hingga kemarin gangguan layanan tersebut belum sepenuhnya pulih sehingga sejumlah nasabah mengaku kecewa.
Warganet terutama pengguna BSI Mobile kemudian mendesak Bank Himbara tersebut untuk memberikan kompensasi.
Dan sudah bersama saya melalui sambungan virtual Mukhaer Pakkanna, Nasabah Bank Syariah Indonesia yang juga merupakan Rektor ITB Ahmad Dahlan Jakarta.
Selamat pagi, Assalamualaikum Pak Mukhair, apa kabar Pak?
Ya, waalaikumsalam. Selamat pagi. Ya, alhamdulillah.
Ya, terima kasih Pak Mukhair sudah bergabung.
Gini Pak, 4 hari kemarin ya sejak tanggal 8 layanan BSI yang mobile maupun ATM juga mengalami error begitu.
Mungkin bisa diceritakan bagaimana kemudian Anda merasakan situasi yang sebenarnya kan untuk penggunaan aplikasi itu cukup tinggi begitu.
Apa kondisi saat itu?
Baik, gini ya, saya mewakili baik pribadi, institusi tentu kampus ITB Ahmad Dahlan Jakarta dan juga Muhammadiyah.
Karena ITB Ahmad Dahlan Jakarta ini kan milik Muhammadiyah sebagai entitas nasabah.
Nah, di Perserikatan Muhammadiyah itu kan wajib hukumnya kita menjadi nasabah dengan perbankan syariah.
Mereka yang bekerja di Muhammadiyah, baik itu di rumah sakit, di kampus, di sekolah, dan berbagai macam amal usaha Muhammadiyah.
Itu menggunakan perbankan syariah, terutama BSI.
Nah, beberapa hari ini saya juga di PP Muhammadiyah, bidang ekonomi.
Mendapatkan berbagai macam informasi.
Dan komplain untuk menyuarakan hal ini.
Bayangkan Muhammadiyah itu kan punya dosen, punya karyawan, punya staf, punya dokter, paramedis, ya, perawat, itu banyak jumlahnya.
Itu ratusan ribu staf atau karyawan.
Itu minta disuarakan karena sudah sejak Senin tanggal 8 Mei.
Sampai kemarin dan alhamdulillah secara sporadis ya, belum total itu pulih.
Saya masih tadi pagi mendapatkan informasi yang belum pulih benar, jadi belum pulih total.
Mereka komplain ke saya untuk menyuarakan ini lewat PP Muhammadiyah.
Kemudian saya sebagai wakil Majelis Ekonomi di Pimpinan Pusat Muhammadiyah itu menyuarakan hal ini.
Dan tentu saya juga sebagai Rektor Institut Teknologi dan Bisnis Ahmad Dahlan Jakarta.
Jadi karena begitu.
Dengan stagnannya transaksi di BSI membuat jalur keuangan kami itu berhenti.
Nah, saya ngambil contoh di kampus kami sendiri ada sekitar 160 dosen, staf apa namanya.
Ada seratusan, tentu juga mahasiswa dengan adanya stagnasi transaksi seperti ini.
Ya, tentu itu menghambat jalur cash flow keuangan kami.
Bayangkan misalnya sejak Senin kami sebenarnya ada berbagai transaksi dari mahasiswa.
Kami punya mahasiswa ribuan, ada sekitar 4.000 mahasiswa ingin melakukan transaksi.
Bahkan beberapa beasiswa dari pemerintah yang akan ditransfer ke kita itu stagnan.
Karena kami adalah satu-satunya itu rekening kami itu adalah BSI.
Nah, terus terang ya ini kami berpikir ulang untuk melakukan diversifikasi rekening gitu ya, tidak saja di BSI.
Dan saya sudah himbau juga ke beberapa perguruan tinggi atau amal usaha Muhammadiyah.
Termasuk rumah sakit untuk memikir ulang untuk melanjutkan.
Atau perlu kita melakukan diversifikasi sebagai nasabah tidak semata BSI.
Sekali lagi ini transaksi kami selama 4 hari masuk ke 5 hari.
Kalau kemarin itu saya kira sudah mulai pulih ya sore.
Itu betul-betul menghambat karena kami tidak semata tetap dosen atau dokter atau paramedis atau mahasiswa.
Tetapi kan mereka.
Punya keluarga, punya orang tua, punya anak yang betul-betul mereka ingin melakukan transaksi termasuk pembayaran.
Dan ini yang membuat kami mendesak ke manajemen BSI untuk minta maaf secara transparan.
Dan terus terang, kalau kalkulasi finansial mungkin bisa kita coba hitung kerugian selama 4 hari.
Tetapi kan tidak semata itu.
Yang kami tuntut sebenarnya dengan stagnasinya ini.
Banyak beban-beban psikologis, ya beban-beban sosial.
Yang membuat kami juga stagnan gara-gara BSI.
Nah, yang aneh adalah mereka mengkambing hitamkan hacker.
Mereka mengkambing hitam karena itu membuat kami.
Apa tanda petik ya, marah kepada BSI karena.
Masa segede ya.
Ini kan BSI adalah sebuah apa namanya sebuah bank besar, bank syariah terbesar di Indonesia.
Dan obsesinya, mimpinya akan menjadi top 10 di dunia.
Ya, itu menjadi sesuatu yang mimpi, dan kalau kapasitas manajemen seperti ini dijebol oleh IT misalnya.
Itu maka saya mempertanyakan manajemen.
Pak Mukhair, apakah hari ini Anda sudah bisa menggunakan layanan BSI?
Kalau di kampus kami, ya di ITB Ahmad Dahlan, alhamdulillah sudah.
Anda pribadi pun juga sudah bisa menggunakan layanan BSI?
Oh, saya sendiri sudah.
Oh, sudah, oke.
Saya coba tiap saat melakukan, saya tadi malam baru bisa.
Walaupun mungkin ada siang yang sudah bisa, tetapi laporan dari beberapa perguruan tinggi Muhammadiyah.
Ada beberapa yang belum. Jadi masih sporadis.
Oke, terakhir apa pesan Anda kemudian?
Agar tidak terjadi situasi dan kondisi serupa seperti ini, apa yang mungkin ingin Anda sampaikan?
Tentu kami berpikir ulang ya, apa istilahnya itu jangan menempatkan telur di satu keranjang.
Jadi tidak menempatkan rekening kami di BSI semata.
Ya, kami akan melakukan diversifikasi, itu satu.
Terus yang kedua.
Stop mengkambing hitamkan hacker.
Oke ya, hacker yang mungkin menghajar ini ya apa.
Tetapi ya harus evaluasi total manajemen ini.
Nah, kalau misalnya ingin bertanggung jawab.
Ya, maka berpikir ulang untuk melanjutkan kepemimpinan di BSI kalau seperti ini.
Saya kira maaf ya, rekening kami di sana atau simpanan kami lewat.
Dari mahasiswa, dari pasien.
Itu lebih banyak BSI mungkin ada sekitar 2 triliun, Mas, di sana.
Baik, Pak Mukhaer.
Kira itu.
Ya, mudah-mudahan memang tidak terjadi lagi situasi situasi yang kemudian merugikan nasabah.
Seperti yang dialami kemarin dan per hari ini Anda mengatakan sudah bisa mengakses kembali.
Semua layanan dari BSI.
Terima kasih Pak Mukhair sudah bergabung dengan CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.